Inilah pasangan suami istri Reza Fad Adrian dan istri.
Yang beberapa waktu lalu membuat gaduh.
Dengan berwisata di Kota Malang dan Kota Batu.
Dalam kondisi positif COVID-19.
Mereka telah diperiksa sebagai saksi sejak Rabu.
Oleh Satuan Reserse Kriminal Polresta Malang Kota.
Di hadapan wartawan pada Kamis.
Reza Fad Adrian meminta maaf dan mengaku kilaf.
Kepada masyarakat Indonesia.
Serta pihak supermarket yang sebelumnya ia sebut.
Dalam unggahannya di media sosial.
Saat ia dan istrinya berjalan-jalan.
Dalam kondisi positif COVID-19.
Ia juga meminta maaf karena telah membuat kegaduhan.
Dan melakukan tindakan yang mengancam.
Kesehatan dan keselamatan banyak orang.
Kami akan sangat bekerja sama untuk memenuhi pemeriksaan.
Sangat kooperatif untuk mengikuti pemeriksaan ini.
Dan di sini kami juga meminta maaf.
Sebesar-besarnya kepada masyarakat Indonesia.
Kasat Reskrim Polresta Malang Kota.
Menyatakan proses hukum akan tetap berjalan.
Kini penyidik fokus melakukan pemeriksaan.
Melakukan pendalaman kasus.
Sebelumnya pemeriksaan tidak bisa dilakukan.
Karena saksi masih dalam kondisi positif COVID-19.
Kita masih mendalami daripada proses ini.
Dan kita akan masih mengumpulkan beberapa alat.

Satu dari alat bukti.
keterangan daripada proses ini
Keterangan daripada.
Sebelumnya pasutri ini hendak berwisata ke Bali.
Namun mereka gagal menyeberang karena hasil tes usap mereka.
Menunjukkan positif COVID-19.
Tak menjalani karantina, mereka justru berwisata.
Di Kota Malang dan Kota Batu.
Dan memamerkan aksi mereka di media sosial.
Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.